Selamat malam, saudara. Bagaimana kabar Anda? Semoga selalu sehat. Selain tiga informasi utama tadi,
Kompas Malam telah menyiapkan sejumlah sorotan pilihan khusus untuk Anda.
Selengkapnya bersama saya Nitya Anissa, hanya di Kompas TV, Independen Terpercaya.
Informasi pertama di Kompas Malam, Saudara.
Resmob Polda Sulawesi Tenggara dan tim Buser 77 Satuan Reskrim Polresta Kendari.
Mengungkap kasus pembunuhan terhadap mertua yang didalangi menantunya sendiri.
Ini adalah proses penangkapan pria berinisial MF berusia 21 tahun yang menjadi eksekutor.
Polisi juga menangkap perempuan berinisial ND berusia 23 tahun yang merupakan menantu korban.
Kedua pelaku ditangkap di rumah eksekutor di wilayah Kecamatan Poasia, Kota Kendari.
Pada Selasa 16 April 2025.
Pelaku yang menjadi eksekutor dibawa polisi untuk mencari barang bukti yang dibuang ke sungai.
Sang menantu merekayasa pembunuhan mertuanya dengan skenario pembegalan.
Yang terjadi pada Minggu 7 April di Jalan Madusila, Kecamatan Poasia, Kota Kendari.
Sang menantu menyewa eksekutor untuk membuatnya seolah-olah menjadi korban begal.
Motif menantu merekayasa pembunuhan mertuanya karena sakit hati.
Dan menganggap mertua sering mengurusi rumah tangganya.
ND mengiming-imingi imbalan 75 juta rupiah pada eksekutor.
Dan sudah menyetor uang sebesar Rp10.500.000.
Saat kejadian, mertua dan menantunya tengah berkendara minibus.
Lalu eksekutor muncul dan mengancam hingga membunuh korban.
Pelaku juga mengambil harta benda korban berupa emas dan telepon seluler.
Membunuh atau merencanakan pembunuhan kepada si ibu mertua. Ibu mertua.
Bahwa alasannya sakit hati karena ibu mertuanya ini sering mencampuri.
Urusan rumah tangga dari tersangka MD.
Sebelumnya sudah pernah diberikan uang sebesar 9,5 juta.
Kemudian pada waktu ketemu lagi di rumah makan Gajah Mungkur.
Pada waktu memberikan uang 1 juta itu,
Si tersangka MF ini dijanjikan oleh tersangka ND bahwa akan diberikan uang 75 juta.
Kemudian pada waktu nanti setelah terjadi pembunuhan.
Selain dikasih uang 75 juta, juga dijanjikan per bulan 4 juta selama 3 tahun.